Manusia harimau ini didapat dari keturunan.
Dan Kiratus bukan keturunan harimau.
Dia tidak bisa berubah menjadi harimau.
Jangan-jangan kamu ada hubungannya sama manusia harimau di Kumayan?
Atau sebenarnya kamu manusia harimau dari Kumayan?
Bisa jadi, Kay.
Seandainya saja kesaktianku tidak luntur oleh air laut.
Pasti aku bisa menangkap mereka.
Ya sudah kalau gitu, kalian berdua mending istirahat aja.
Kalian pasti capek.
Yang menyayung.
Mungkin kita akan lama di atas rakit ini.
Karena kita hanya mengandalkan angin dan dayung ini.
Yang penting kita sampai sana dulu, biar si Sakti bisa diobatin di sumur Pinang Tawar itu. Oke?
Lin, Kay, Risa, sebaiknya kalian.
Istirahat. Semoga anak buah Ki.
Kay, Ibu udah pulang, Kay.
Kok sepi banget ya?
Kayak ke mana?
Ya ampun, ke mana sih tuh anak?
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Cobalah beberapa saat.
Handphonenya masih mati ya.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Risa juga handphonenya mati.
Ya ampun, mereka tuh pada ke mana sih?
Pantesan tadi aku ngecek di lemarinya Kay itu beberapa baju gak ada.
Jangan-jangan mereka pada ke rumahnya Risa ya?
Aku harus ke rumah Risa.
Kok perasaan aku
Ngawasin.
Tunggu dulu, tunggu, tunggu.
Bapak? Aku Ki Maung.
Bapak Ki Maung.
Pernah menceritakan tentang Bapak.
Ada apa Ki ke sini?
Saya sedang mencari cucu.
Yang bernama Alina dan Putra Alam.
Sampai malam ini.
Saya cari mereka.
Tapi belum saya temukan juga.
Oh gitu ya, Ki.
Saya juga sedang mencari anak saya.
Kay nggak ada di rumah.
Ke Bengkulu.
Bisa jadi begitu.
Jangan-jangan Sekar juga nekat.
Menyusul Gumara ke Kumayan.
Aku udah membuat masalah besar.
Masalah investasi bodong.
Aja belum selesai.

Sekarang masalah lagi sama perginya Kay.
Sepertinya sudah melapor.
Harus mencari mereka ke mana?
Kalau begitu saya harus balik ke sana.
Untuk melihat Alina.
Siapa tahu dia masih ada di sana.
Lagi.
Ini tempat tinggal ayah sekarang.
Lantas ibu di mana?
Sekarang aku terpaksa tinggal di sini.
Karena aku tidak ingin membahayakan nyawa Ratih.
Ratih sekarang tinggal bersama Limbubu dan Karina.
Dan mereka hidup berpindah-pindah.
Karena masih banyak musuh-musuh yang mengintai.
Mereka sekarang bermukim di kota Palembang.
Kenapa sekarang keluarga kita tercerai berai seperti ini ya?
Sekar, dia baik-baik saja.
Dia di Jakarta, dia bersama saya, dia aman.
Sudah kalau begitu sekarang saya mau bertemu dengan ibu.
Sebaiknya jangan sekarang, Gumara.
Pulihkan diri kau dulu.
Besok pagi, kau baru berangkat untuk menemui ibumu.
Ya, sudah. Lantas bagaimana dengan Karina?
Karina sedang aku tugaskan ke Seluma bersama Limbubu untuk memeriksa Ratna.
Mungkin mereka besok ada di sini.
Tak bisa kita selamanya seperti ini terus.
Manusia harimau harus bersatu kembali.
Lang, sudahlah.
Jangan bahas masalah itu lagi.
Perselisihan di antara kita dan perebutan wilayah itu hanya menimbulkan dendam yang tidak berkesudahan.
Sudahlah, itu hanya menjadi masa lalu.
Dan kita pelajari masa lalu itu menjadi hikmah untuk kita.
Aku setuju dengan pendapat kau, Kumara.
Semua ini karena keegoisan kita.
Sehingga keluarga besar Inyek menjadi terpecah belah.
Baiklah, aku pamit dulu. Aku akan
Menyusul Alim dan.
Gumara, Alang, sebaiknya sekarang kalian istirahat dulu di rumahku yang sederhana, seadanya.
Sakti, aku masih gak percaya deh kalau kamu itu manusia harimau.
Tapi gak apa-apa kok. Apa pun kamu, mau kamu jadi kayak gimana, kamu tetap bubu kesayangan aku.

Juga shock sih sebenarnya.
gue gak pernah percaya sama hal hal yang lu bilang
Kayak gini sebelumnya.
Apalagi dulu gue sering banget ngeledekin si Kay.
Gara-gara dia percaya sama manusia harimau.
Setelah kejadian tadi, gue jadi percaya sama semua itu.
Sekarang kalian sudah tahu siapa saya sebenarnya.
Tolong jangan beritahu siapa-siapa.
Awalnya saya juga kaget ketika saya mengetahui saya ini manusia harimau.
Saya pikir ini adalah kutukan akibat papa saya.
Karena dia menganut ilmu hitam.
Tapi sekarang saya yakin kalau ini bukan kutukan.
Dan saya juga yakin kalau Kiratus bukan papa kandung saya.
Karena sekarang saya percaya.
Kalau saya ini manusia harimau.
Dan Kiratus bukan manusia harimau.
kiratus bukan manusia harimau
Saya sedikit banyak tahu soal legenda ini, Kay.
Dan yang saya tahu, manusia harimau ini didapat dari keturunan.
Dan Kiratus bukan keturunan harimau.
Dia tidak bisa berubah menjadi harimau.
Jangan-jangan kamu ada hubungannya sama manusia harimau di Kumayan?
Atau sebenarnya kamu manusia harimau dari Kumayan?
bisa jadi kei
Bisa jadi, Kay.
Dari mana kamu bisa menduga itu, Sakti?
Malam itu saya bertemu dengan seorang laki-laki.
Gio melihat saya berubah menjadi harimau.
Dan Dio bilang.
Kalau saya ini adalah keturunan manusia harimau dari Kumayan.
Tapi sebelum kita selesai bicara.
Mamang Arkam sudah menarik saya.
Dan ketika saya balik,
Orang itu sudah tidak ada.
Seperti apa laki-laki itu, Sakti?
Saya juga lupa, Put.
Laki-laki itu punya rambut yang panjang.
Dan rambut dia diikat.
Dan cara bicaranya.
Logatnya mirip sekali dengan kau, Put.
Apa jangan-jangan itu ayahku ya?
Banget ya. Gak menyentuh motor.
Kesayanganku.